Fajar belum benar-benar menyingsing.
Berbalut dinginnya udara di kisaran 8 derajat Celcius.
Saya sudah harus menyambangi lembah Kapadokia.
Penumpang diberi makanan ringan sebelum menaiki keranjang berkapasitas hingga 28 orang.
Balon mulai mengembang dengan tinggi mencapai 7 meter dan garis tengah 4 meter.
Satu persatu penumpang mulai menaiki balon.
Dan sang pilot Ahmed menyampaikan instruksi keselamatan sesuai prosedur.
Balon yang saya tumpangi mulai lepas landas.
Mentari yang mulai menyembul seketika menghangatkan tubuh saya.
Dari atas balon saya takjub memandangi eksotisme Kapadokia.
Kapadokia merupakan wilayah bersejarah di Anatolia Tengah Turki.
Terbentuk secara alami sejak 60 juta tahun lalu akibat erosi lapisan lunak lava dan abu.
Dari Gunung Erciyes, Gunung Hasan, dan Gunung Gulu yang mengitarinya.
Pendaratan saya berjalan mulus. How high was our flight? How high,
Today is 800 meter.
Today. Okay. This Cappadocia.
Love Valley area.
1 hour.
Minute flight. 1 hour. Yes. It's a long journey.
Material landing, very soft landing.
Good blending. You have any challenge?
Every day different.
Weather. Is it? Yes, because weather. Okay. Because the wind every day different. Today,
Waktu ideal untuk terbang adalah pada pertengahan musim semi, musim panas hingga sebelum memasuki musim dingin.